Meski sudah ada instruksi Presiden agar memanfaatkan tol laut untuk pengiriman logistik,
Bulog ternyata masih menggunakan jalur darat dan kapal biasa.
Komisi 6 DPR RI mengecam langkah Bulog karena dianggap tidak membantu pembangunan poros maritim.
Instruksi Presiden Jokowi untuk memanfaatkan tol ternyata tidak sepenuhnya ditaati.
Bulog misalnya, saat ini masih memanfaatkan jalur darat dan kapal biasa.
Untuk pengiriman beras dan sembako.
Kondisi ini pun disayangkan anggota Komisi 6 DPR RI.
Insinyur Bambang Haryo Soekartono saat sidak di Bulog Jatim.
Bambang baru mengetahui jika Bulog Divre Jatim selama ini.
Tidak menggunakan sarana tol laut lantaran tidak ada jatah khusus yang diberikan.
Sehingga Bulog tetap mempergunakan jalur kapal biasa untuk mengirimkan sembako ke provinsi lain pulau.
Pemanfaatan tol laut untuk pengiriman sembako juga bisa menjaga harga sembako di daerah pelosok tetap stabil.
Bambang mengaku tidak rela jika tol laut saat ini justru dimanfaatkan oleh para pedagang.
Yang ingin mendapatkan biaya transport murah.
Namun justru menjual barangnya di daerah tujuan dengan mekanisme harga pasar.
Jadi rakyat tetap tidak diuntungkan, yang diuntungkan adalah pedagangnya.
Jadi ini yang tidak boleh terjadi, maka saya mengharapkan Bulog bisa memanfaatkan daripada tol laut ini.
Sementara itu, Kepala Divre Bulog Jatim, Muhammad Hashim.
Mengaku Bulog Jatim enggan memanfaatkan tol laut.
Karena tidak semua komoditas kebutuhan pokok bisa dikirim melalui jalur laut.
Kalau itu kan mungkin karena rutenya kan agak beda dengan yang tempat rute penyaluran pengiriman beras Bulog ya.
Kadang-kadang kan itu yang tidak ketemu.
Karena katakanlah rutenya ke sana, tapi kami sekarang mau ke timur gitu.
Jadi kan mungkin kita tidak bisa. Itu sebenarnya itu ya.
Dari sidak ini, DPR RI akan mengevaluasi pemanfaatan tol laut.
Dan akan membawa permasalahan ini pada paripurna bersama dengan Komisi 6.
Karena Komisi 6 juga bermitra dengan Kementerian Perdagangan.